Itu bisa pergi. Nggak tahu, kan kita belum coba. Pokoknya kita harus coba dulu ya. Benar.
Tuli. Ya, kita kasih aja dulu bukunya ke hantu itu. Daripada kita penasaran. Oke, aku setuju.
Tuh, gimana kalau kita kasih buku hangus ini ke hantu manusia burung?
Kak, emang harus ketemu hantunya langsung? Rafa takut. Ya iyalah, kalau enggak gimana caranya?
Udah ah, kalian mendingan pulang aja. Ih, cepetan. Hus, hus. Ya pulang aja. Takutnya nanti hantu kepala burung lihat kalian.
Malah nyamperin ke sini lagi. Nanti kita yang diserang sama hantu kepala burung itu.
Iya, hantu itu nongol gara-gara kalian berdua, bukan gara-gara kita. Kenapa kita jadi ikut-ikutan sih?
Sedih deh kita jadi dikucilkan gini. Ada mau main sama.
Lagi kita nggak punya teman. Sabar ya, Rafa. Ah, teman-teman, kalian nggak boleh begitu. Kenapa sih kalian?
Nyalahin Rafa sama Ali, mereka kan nggak salah. Dan juga kan mereka nggak tahu kalau bakalan.
Ada manusia burung itu. Ya, Ali dan Rafa nggak tahu apa-apa soal buku itu. Jadi kalian jangan
Nyalahin mereka dong. Jangan musuhin mereka juga. Terserah.
Pokoknya aku nggak mau main sama mereka lagi. Aku juga nggak mau. Soalnya mami aku ngancam.
Main di tempat lain aja, Dam.
Daripada di sini.
Kalian masih mau kan main sama kita?
Kan kalian nggak tahu.
Kalau bakal muncul manusia burung itu.
Cuma mereka aja tuh yang lebay.
Tapi aku nggak tahu caranya gimana ngatasin.
Manusia berkepala burung itu.
Kalau menurut aku sih.
Bukannya harus dikembalikan pada mereka.
Nah, itu dia masalahnya.
Karena bukunya udah dibakar sama Mami.
Ah, jangan putus asa dulu.
Gimana kalau kita cek aja ke tong sampah?
Aku nggak jadi nggak enak sama Rafa.
Udah gak apa-apa Dap.
Lagian gara-gara Rafa sama Ali.
Hantu burung itu jadi muncul di kampung ini.
Nggak jelas kan?
Bukan sama mereka.
Hantu itu jadi muncul.
Adam, kamu gak usah ngomongin hantu terus dong.
Kamu mau kalau hantu itu muncul di depan kamu?
Ngomongin hantu terus.
Itu apaan, Mochi?
Gak ada apa-apaan.
Jadi di sana ada.
Gak ada apa-apa, Dam.
Jangan.
Mochi.

Semoga masih bisa selamatin ya.
Iya, tapi kalau udah gini sih susah dicarinya.
Pasti kita masih bisa kok nyari bukunya. Jangan putus asa ya.
Ya, tapi udah hangus setengah. Gimana nih?
Udah nggak apa-apa, yang penting kan nggak kebakar total. Ini masih oke.
Apa?
Dengan kita kasih buku ini ke hantu itu, hantu itu bisa pergi.
Gak tahu, kan kita belum coba. Pokoknya kita harus coba dulu ya.
Bener tuh, Li.
Udah, kita kasih aja dulu bukunya ke hantu itu.
Daripada kita penasaran.
Oke, aku setuju tuh. Gimana kalau kita kasih buku hangus ini ke hantu manusia burung?
Kak, emang harus ketemu hantunya langsung? Rafa takut.
Ya iyalah, kalau enggak gimana caranya?
Tapi serem, Kak. Aku takut. Aku nggak usah ikut ya.
Rafa, kamu gak usah takut. Kan kita berempat, ya kan?
Ya udah deh aku ikut, semoga hantunya nggak ngapain kita.
Manusia berkepala burung itu?
Kak, Rafa takut, Kak.
Aku tahu yang kamu cari itu.
Kamu mau buku ini kan? Tapi tolong jangan ganggu kita lagi ya.
Hantu, sini, aku nggak takut sama kamu.
Tapi kaki aku sakit.
Bella, kamu masih bisa lari kan?
Dam, dam, dam. Sep, itu apaan ya?
Ini kan kitab kuno. Kenapa nggak buku kita zaman
Aja kan keren.
Mana aku tahu kalau aku kasih.